Ke informasi selanjutnya di Jalan Medan Merdeka Utara atau depan Istana Negara.
Ratusan warga ikut menyaksikan prosesi upacara ulang tahun TNI ke-77.
Sejumlah alutsista TNI juga dipamerkan di Jalan Medan Merdeka Utara ini.
Ratusan warga Jakarta pada hari ini atau Rabu pagi sudah berada di kawasan Medan Merdeka Utara.
Mereka memanfaatkan alutsista yang dipamerkan untuk berfoto dan berinteraksi langsung dengan prajurit TNI.
Total ada sekitar 70 alutsista yang dipamerkan dalam kegiatan upacara pada kali ini.
Seusai upacara, alutsista ini nantinya akan didefile atau berpawai di depan Istana Negara.
Defile akan berlangsung dari istana hingga kawasan Bundaran Hotel Indonesia.
Pada hari ini Tentara Nasional Indonesia memperingati HUT ke-70.
Peringatan HUT ke-77 TNI digelar di
Halaman Istana Merdeka Jakarta pada pagi tadi.
Dalam pidatonya, Presiden Joko Widodo mengajak seluruh elemen untuk bersatu agar Indonesia bisa menghadapi krisis dunia.
Presiden Joko Widodo menjadi inspektur upacara peringatan HUT ke-77 yang digelar di Istana Merdeka pada Rabu pagi.
Upacara digelar mulai pukul 7.30 pagi tadi.
Dan dalam peringatan ini Panglima TNI Jenderal Andika Perkasa, Menteri Pertahanan Prabowo Subianto
Kepala Staf
Angkatan Darat Jenderal Dudung Abdurrahman.
Kepala Staf Angkatan Udara.
Marsikal TNI Fajar Prasetyo.
Dan Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana TNI Yudo Margono hadir dalam upacara ini.
Usai upacara, TNI Angkatan Udara melakukan atraksi flypass oleh pesawat tempur F-16 dan pasukan akrobatik Jupiter.
Sementara itu puluhan alutsista dipamerkan di depan Istana Jalan Medan Merdeka Utara.
Alutsista ini nantinya akan didefilekan.
Atau berpawai dari Istana Negara hingga kawasan Bundaran Hotel Indonesia.